Bocah perempuan berusia 4 tahun, warga Jombang Cemara, Kota Cilegon.
Diduga menjadi korban penculikan pria dewasa di salah satu mal di kota Cilegon, Banten.
Dalam rekaman CCTV, terekam saat korban AS bersama kakak laki-lakinya AB 7 tahun.
Dibawa seorang pria ke dalam pusat perbelanjaan.
AS dan AB yang sedang bermain dibujuk untuk dibelikan es krim.
Usai membeli es krim, korban AB diminta pulang untuk memanggil sang ibu.
Dan mengajaknya makan di warung makan dekat pusat perbelanjaan.
Sesampainya di warung makan, sang ibu syok.
AS, anak perempuannya, sudah tidak ada di lokasi.
Peristiwa diduga penculikan ini terjadi pada Senin 2 Januari lalu.
Hingga Kamis, keberadaan AS belum juga diketahui.
Pihak kepolisian Resort Cilegon.
Masih terus memburu pelaku yang diduga saudara tiri ibu korban.
Polisi menduga terduga pelaku penculikan membawa AS ke rumah tinggalnya di wilayah Lampung.
Untuk pelaku sudah kita kantongi nama dan alamatnya.
Untuk kasus masih tahap penyelidikan.
Dugaan ini didapat dari pengakuan orang tua korban.
Ayah korban mengaku kedua anaknya dijemput oleh HH.
Yang merupakan saudara tiri istrinya.
HH saat itu datang ke rumah.
Beralasan ingin bersilaturahmi.
Dan sempat beristirahat di dalam rumah.
Sebelum akhirnya membawa kedua keponakannya itu untuk membeli es krim.
Terduga pelaku juga masih meninggalkan barang bawaan di dalam rumah.
Barang tahu-tahu mereka ada di Ramayana itu.
Anak yang pertama saya umur 7 tahun ini pulang sekitar jam 5 sore.
Mengadu ke ibunya bahwa disuruh nyusul ke Ramayana Cilegon.
Sesampainya di Ramayana, mereka tidak menemukan si anak saya yang nomor 2.
Alasannya ke sini ya silaturahmi.
Itu saudara apa seperti apa itu?
Itu saudara tirinya istri.
Sebelumnya, kejadian serupa menimpa Malika.
Bocah perempuan berusia 6 tahun.
Yang diculik di kawasan Gunung Sahari, Jakarta Pusat pada 7 Desember lalu.
Setelah 26 hari diculik.
Malika akhirnya ditemukan pada 2 Januari 2020.
Seorang pria berinisial IS ditetapkan sebagai tersangka.
Is merupakan residivis kasus pencabulan anak di bawah umur.
Dan baru bebas dari penjara tahun 2021 lalu.